Diterima di semua toko seluruh Indonesia.
Sayangnya hati gue gak bakal ke mana-mana kalau buat pakai.
Lo bau banget.
Oh, lu keganggu ya ada dia?
Nah, sekarang yang itu.
Yang kebiasaan kita, oke?
Lo bisa gak sih pelan-pelan, ah?
Ya sorry, gue gak sengaja.
Namanya juga gue anak baru.
Makanya liat dong.
Punya mata tuh dipakai makanya.
Pengertiannya dikit dong.
Kan tadi udah.
Tadi kaki, sekarang tangan, Rif.
Bisa gak sih hati-hati?
Gua lagi yang salah.
Gue lagi yang salah.
Emang dasar elunya aja.
Gue tahu lo gak bisa jauh dari gue.
Tapi ya jangan nyalahin gue dong.
Halu banget sih Jojo.
Lu bau banget sumpah, Rifki.
Sekarang lu yang bau mulut, bonaga tau nggak? Mandi sana.
Ya lain kali makanya kalau gue pinjam kamar mandi dibolehin.
Ini gue gak dibolehin.
Gue padahal cuma menumpang mandi atau enggak gosok gigi deh.
Ya, lo pikir rumah gue tempat permandian umum apa bisa dipakai sama semua orang?
Pelit banget lo jadi orang lo ya.
Nih rasain nih.
Ini uangnya.
Kok ada motornya Rifki?
Bye.
Terus kok musiknya kenceng banget?
Udah dong bercandanya bau banget. Kapan kita mulai?

Lo bisa diem gak sih?
Bau naga.
Modus banget si Rifki.
Pagi-pagi gini udah godain Michelle di rumahnya.
Gue harus ikutin dulu permainan Arin.
Ih, si Aldino kok gak ngasih kabar sih?
Gue yakin banget.
Rifki pasti lagi sama Michelle sekarang.
Lo bener, Rifki ada di sini.

Gak dari gue? Lo bisa pergi gak dari gue?
Lo kan gak bisa jauh dari gue.
Lo tau gak?
Ariel, gue nggak tahu siapa pun diri lu. Enggak, lu harus.
Tahu, lu harus tahu.
Perempuan kalau udah menjatuhkan hatinya buat gue, dia nggak akan bisa melepaskannya.
Nah, gue yakin lu juga kayak gitu.
Sayangnya hati gue gak bakal ke mana-mana kalau buat pakai Iya. Oh ya? Ah.
Oh, lu keganggu ya ada dia?
Lu inget ya, ini namanya pembelaan diri.
Gak bisa, Sel.
Ini orang harus dikasih pelajaran nih.
Karena sering banget ikut campur.
Rifki malah gak jadi ikut.
Om juga nggak tahu dia ada di mana.
Om hubungi nomornya tapi nggak.
Bisa-bisanya dia melupakan hari penting ini.
Om, sebenarnya sih Rifki pasti inget kok, Om, hari ini hari apa.
Secara kan Rifki sayang banget om sama Tante Dewi.
Cuma kayaknya ada yang larang Rifki buat datang ke sini sih, Om.
Teman satu sekolahan kita juga.
Dan sebenarnya aku juga tahu sih Om Rifki ada di mana sekarang.
Kamu bisa hubungin Rifki?
Aku gak bisa hubungin Rifki.
Cuman aku dikasih tahu kalau Rifki itu lagi ada di rumah Michelle.
Michelle yang lagi deket sama Rifki itu?
Jadi Rifki nggak datang ke sini karena dilarang sama Michelle.
Kamu tahu dari mana?
Aku dikasih tau Aldino, Om.
Dan Om harus tahu ini yang dikirim sama Aldino. Kayaknya Om.
Ini Om Roy bakal marah sama.
Tentang kejadian kemarin.
Udah bikin lo kesel.
Dewi ngapain deh pakai acara ke sini?
Bisa-bisa putus sebelum go public.
Lo marah ya, Vin?
Gue malah minta maaf karena kemarin.
Udah keras sama lo ya.
Yaudah, gue cuma mau ngomong itu aja.
Yaudah deh, gue balik ya.
Dan itu taksi ya?
Bokap lo ada di dalam kan?
Bokap ada di dalam.
Soalnya kan gue gak enak kan langsung balik gitu aja kan.
Kayaknya lagi tidur deh bokap.
Siapa yang datang, Pin?
Kok ngobrolnya di luar?
Udah mau balik, Pak.
Kita ngeteh di dalam ya.
Pin, ajak masuk dong, Pin.
Pakai nyuruh si Dewi masuk segala.
Ya jadi gitu, Om.
Rifki tuh semenjak kenal sama Michelle.
Dia langsung berubah banget, Om.
Beda banget deh, Om.
Bawa pengaruh buruk gitu loh Om ke Rifki.
Om kira dia anak baik.
Karena dia berhasil memujuk Rifki untuk minta maaf sama Aldino waktu itu.
Dia kayak gitu pasti supaya dia gak kena masalah juga, Om.
Si Aldino sama Rifki itu jadi sering berantem banget, Om, sekarang gara-gara dia.
Dan gak cuma berantem sama Aldino, Om.
Si Rifki juga jadi sering berantem sama temen-temennya, Om.